Iya. Ada kulkas. Hah?
Ada mixer juga, ada oven juga.
Kok nggak digebukin?
Malah ketawa-tawa tuh lagi.
Heran, bisa aja ngeles.
Mau nanya, Nelanya ada?
Mau nanya obatnya Maimunah udah datang belum?
Nyak juga setuju kalau lo bawa teman ke sini.
Biar lo gak main sendirian lagi.
Rere kok lama banget ya.
Pasti gara-gara aku yang terlalu kasar.
aku harus minta maaf sama rerek
Maafin aku atas semua sikapku, Re.
Semalam aku melamar Rumana.
Aku ditolak, Re.
Dengan apa yang kamu bilang.
Mungkin aku terlalu yakin.
Juga cinta sama aku.
Dia menolak mungkin karena.
Ada hubungannya dengan apa yang kamu katakan sama aku, Ray.
Kamu gak usah minta juga.
Dari kemarin-kemarin aku udah maafin kamu.
Kamu memang sahabat yang baik.
Aku ngerti kok perasaan kamu, Rob.
Aku mau minta sesuatu sama kamu.
Aku mau dengar semua.
Tentang Rumana dan Rahmadi.
Yang lebih detail.
Ke mana sih nih si Rahmadi?
Lelet bener sih jadi laki.
Ntar kalau rezekinya ditangkap orang.
Udah tenang Mi, kenapa sih?
Eh, Bah, ini kesempatan.
Baik nih buat kita nyatuin.
Si Rahmadi sama Rumana, tau gak?
Iya, Abah tahu, Mi.
Tapi ntar kalau si Ramadinya lelet.
Nah, diembat lagi.
Ya deh, udah deh. Soal Ramadi.
Biar Abah yang ngurus, Mi.
Yang penting Umi yakin.
Bahwa Rumana itu jodohnya Nak Rahmadi.
Nah, Ramadi di mana nih?
Lagi di kantor. Ada apa ya, Abah?
Loh, kok masih di kantor? Apa nggak mau kemari?
Kan sekarang sudah jelas.
Rumana sudah menolak Robi.
Saya mau kasih kesempatan sama Rumana dulu, Abah.
Biar kondisi Rumana membaik dulu, Abah.
Kalau dia terlalu didesak.
Saya takut dia bakal benci saya.
Ya udah deh, terserah lu aja deh.
Tapi ingat ya.
Jangan sampai salah perhitungan.
Ntar Rumana direbut orang lagi.
Insya Allah, Abah.
Makasih ya, Abah.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Pak Rahmadi, gimana dengan
Ini Pak Anwar ya?
Kemarin kan saya sudah ajukan proposal.
Untuk bisnis telekomunikasi saya.
Apakah Bapak tertarik?
Baik, Pak Anwar, saya akan coba.
Pelajari lagi ya, Pak.
Kalau begitu saya tunggu kabar dari Bapak.
Bisnis ini sangat menguntungkan, Pak.
Terima kasih, Pak Anwar.
Oke lah kalau begitu.
Gue pernah ngebahas ini sama Rere kalau nggak salah.
Siapa tahu dia bisa bantu.
Sampai sekarang cuma.
Rugi deh gue. Mana.
Ini bukan belanjaan titipan lagi.
Belanjaan Umi langsung. Aduh.
Pusing deh pala. Mi.
Mudah-mudahan deket lebaran nanti.
Ya kan begitu dagang.
Gara-gara si Maria.
Nih, dia jualan door to door.
Bisa juga dia banting harga.
Ini gara-gara si Sulam ngasih modal.
Sehingga dia berdaya nyaingin kita.
Bener-bener ya, Bah.
Si Sulam tuh.
Pakai dengan cara apa tuh?
Buat ngancurin kita gitu.
Saya mau tanya alamatnya.
Pak Haji Sulam di mana ya?
Sono tuh, sono.
Dari sini kira-kira 200 meter dah ke sana.
Sebelah kanan nanti.
Ada urusan apa ya?
Kami dari bank.
Terima kasih ya, Pak ya.
Orangnya serem amat.
Pasti urusannya kartu kredit.
Itu yang namanya debt collector.
Yang mau nagih hutang.
Oh, jadi yang buat gagah-gagahan itu.
Bokis bener tuh orang tuh. Dodol.
Dia pasti bakal.
Ngeri juga ya, Bah.
Gua mau pergi dulu ke sono. Jangan lu tilep lo duitnya. Iya, Bu Haji.
Tenang aja, Kokom mah gak akan korupsi.
Ini kebetulan dari bank.
Semua nasabah di Umi.
Pak Haji yang dapat undian itu.
Dapat hadiah.
Ada mixer juga, ada oven juga.